Sampai 200 juta rupiah. Lapak jastip milik Steffi mengambil keuntungan 15 sampai 20% dari satu produk.
Perang dagang AS dan China tahun 2015 dan pandemi COVID-19 pada tahun.